Maaf, tapi saya teh harus melanjutkan jahitan kerudung ini.
Itu kerudung yang dia bawa itu.
Sepertinya bakal dipakai buat nanti dia ta'arufan sama orang Arab itu.
Ya biasa sih.
Emang kelihatannya itu kerudung buat ini lamaran kalau nggak nikahan.
Yang terakhir si April.
Walaupun perjuangan Ana membuat April menjadi wanita yang soleha agak berat dibandingkan yang lain.
Tapi jangan semuanya dong diboyong ke Arab.
Ini kan kagak.
Ai si abang.
Injek kaki aneh mulu sih.
Kerudung April yang semalam kita jahit, rencananya Umi mau tunjukin ke tamunya Abah.
Siapa tahu bisa laku di sana.
Ini semalam April bikin lagi.
Kamu tuh emang berbakat ya, April.
Ini nanti saya bantu jahit ya.
Biar makin nempel.
Ya gak apa-apa tuh.
Kan kita di sini.
Saudara.
disini teh sodara
Lo tau kagak?
Sesuatu itu kagak boleh berlebihan.
Jadi lu jangan nangis.
Terus harus gimana tuh Ovi?
Ya lo jangan bersedih.
Lu santai aja.
Manusia normal atuh.
Eh, lo mau udah dibilang jangan nangis.
Ntar gue ikutan sedih nih.
Kamu tuh tidak baik membuntuti perempuan seperti ini.
Enggak, saya ngikutin perempuan itu.
Iya, perempuan itu kamu.
Tapi saya teh harus melanjutkan jahitan kerudung ini.
Itu kerudung yang dia bawa itu.
Sepertinya bakal dipakai buat nanti dia ta'arufan sama orang Arab itu.
Ya biasa sih.
Emang kelihatannya itu kerudung buat ini.
Sakit di sini dong.
Dada saya teh mau meledak ini, Ovi.
Gua kasih tau ya.
Di dalam dada lo itu emang ada teroris yang bawa bom.
Gue kasih tau lu ya.
Teroris itu yang ada di dalam dada lu itu setannya.
Nah, bomnya yang mau meledak itu amarah sama hawa nafsu lo.
Jangan sampai meledak.
Saya mah tidak marah.
Cuma saya mah sedih aja.
Di saat saya mau jadi orang yang baik teh.
Terus di saat saya lagi menyukai perempuan.
Saya tuh harus dihadapkan dengan kondisi seperti ini.
Apa karena saya tuh belum jadi laki-laki yang baik ya?
Sampai saya belum pantas dapetin perempuan yang baik.
Nah, rejeki, jodoh sama kematian itu udah ditetapin sama Allah.
Lu pasrah aja ya.
Nih, gua aja, gua habis lepas dari ketakutan gua sama kematian.
Ya soal jodoh, rezeki sama kematian ya gue udah pasrahin sama Allah.
Aduh. Aduh. Mana?
Lu mau ngejar
Ana mau.
Bicara sama mereka secara laki-laki.
Lebih kagak sopan kalau kita terus-terusan ngintipin di sini.
Di mana harga diri kita sebagai laki-laki?
Ana kagak mau terlibat.
Aneh takut sama Ustadz Sepuh.
aneh gak mau terlibat
Lebih araf ana daripada mereka.
Biar Ustadz Sefu tahu, anak agak kalah jadi calon mantu.
Labbaik Allahumma labbaik.
Itu buat haji.
Antum jangan bikin aneh.
Kan aneh kan?
Tapi harap maklum, Bang.
Semua murid di sini itu sama.
Baiknya.
Ceritanya gue udah bikin tuh surat secakep mungkin.
Kata-katanya mantep banget dah.
Kata, per huruf, sampai per kalimat.
Gue bikinnya juga hari demi hari, detik demi detik, bulan demi bulan. Hanya untuk Wianti seorang bro. Tapi ngapa begitu?
Alasan Wianti, bro. Padahal gua harapan gue tinggi sama dia, bro. Apa gue kayak di PHP-in sama Wianti, bro? Kesian banget nasib lu ya. Untung gue belum jadi.
Sama April. Soalnya gue belum yakin banget sama dia. Bagus, bro. Itu yang gue harapin, bro. Ya, gue harapin lo emang kagak.
Yakin sama si April, bro. Pas banget banyak Arab datang dan harapan gue cuma satu Arab doang yang.
Pengen ta'arufan. Dengan begitu si April sama si Arab ta'arufan. Nah, Wianti gue aman, bro. Lah, lah, lah, lah. Kok jadi
April sih lu? Ya kan lu bilang tadi kagak yakin sama si April. Lah, lah, lah, lah. Maksud gua.
Gitu, Boy. Enggak. Bro, kok lama-lama muka lu kayak Paruk ya, bro ya? Kagak punya prinsip. Pengen amat tuh gue gulung.
Bro. Iya. Yakin yakin kagak kagak. Bro, lu kayak Paruk, bro. Lu kayak gulungan. Lu kayak gabuk, boy. Kagak lah, kagak lu. Edisi curhat nih, bro, udahlah serius bro lah, gue lagi kayak begini, bro. Tapi kayak Paruk lu, bro. Lu kayak gabuk. Enggak, lagi edisi curhat. Syukran katsir.
Terima kasih untuk semua jamuan istimewanya.
Afwan. Justru kami yang berterima kasih atas kedatangan kalian di sini. Syukran. Waalaikumsalam. Syukran.
Mereka jadi ta'aruf, Ustaz. Insya Allah jadi.
Sama santriwati yang ada di sini.
Ta'arufnya itu jadi.
Tapi bukan dengan santriwati di sini.
itu enggak mau bianti pakai santriwati ya

Aduh, bro, bro, bro, bro, bro.
aduh aduh abu adub
Woi, tuh Arab-Arab ngeledek banget ya.
Macem-macem Wianti gue pakai ditaruh, taruh, taruh, taruh.
Amat kagak ada takutnya gua mah. Lu enggak?
Jangan, buatin gue juga. Mereka berempat, gue berdua.
Umi sudah berikan kepada mereka semuanya.
Katanya kerudungnya cantik.
Alhamdulillah ya, usaha kamu jadi gak sia-sia.
Iya, berarti kerajinan kamu bisa sampai Timur Tengah.
Namanya mereka teh sudah menari-nari di atas penderitaan dan kesedihan saya.
Kamu jangan bilang ke saya harus sabar, harus sabar.
bila saya sudah tidak sabar lagi saya mau udah
tidak kamu sudah sabar
kamu sudah sabar
Udah.